Permisi, Pak. Hati-hati, Sekar. Aneh. Kenapa aku bisa pingsan ya? Aku juga nggak inget apa.
Tidak salah lagi.
Ini aroma harimau putih.
Pak Kasbul kok bisa di sini?
Kebetulan saya melintas dan melihat kamu.
Emang rumahnya Pak Kasbul lewat sini?
Anu, kebetulan juga.
Saya mau berkunjung ke rumah kerabat saya.
Yang tinggalnya dekat daerah sini.
Pak Kasbul tadi lihat orang di dekat sini nggak?
Memangnya ada apa sekarang?
Tadi saya kayak diikutin sama orang.
Pas saya coba untuk menghindar.
Dan ketika saya balik badan,
Kok bisa ya?
Syukurlah kalau gitu.
Apa sejak tadi Pak Kasbu ngikutin aku dari kampus?
Tapi kenapa ada orang lain?
Apa yang mereka inginkan?
Sekar, bagaimana kalau
Gak usah, Pak.
Rumah.
Saya khawatir kalau kamu belum kuat.
Ya, saya udah kuat.
Lagian rumah saya nggak jauh lagi dari sini.
Kenapa aku bisa pingsan ya?
Aku juga gak inget apa yang terjadi.
Kamu tidak apa-apa kan?
Ayah kok nyamperin Kay di sini ngapain?
Sampai jam segini kau belum pulang ke rumah.
Kamu sekarang pulang ke rumah.
Loh, emang ayah mau ke mana?
Cepat kau pulang ke rumah.
Ibu kamu sudah nungguin kamu di rumah dari tadi.
Ya udah, Kay pulang duluan.
Ayah jangan lama-lama ya.
Keluarlah!
Sabar kau, Gumara.
apa kabar kau gemara
Kiko belum pulang.
Sih? Aduh, Kay, kamu tuh dari mana aja sih?
Terus Ayah mana? Ayah tuh tadi nyariin kamu loh.
Iya, Kay udah ketemu kok sama ayah.
Tapi ayah suruh Kay untuk pulang duluan.
Ah, kebetulan kamu ada di sini ya.
Ibu mau ngasih tahu kamu.
Tadi itu ayah sama ibu disuruh sama rektor kampus.
Untuk jadi dosen tamu di Kuala Lumpur.
Terus perginya kapan?
Gak apa-apa lah Bu, dadakan banget.
Besok juga Kay ada kuis di kampus.
Tapi beneran nih, kamu gak apa-apa?
Kamu juga gak apa-apa ditinggalin.
Iya, Ibu tenang aja. Kay kan udah gede.
Kay bisa kok suruh Risa untuk nginep, gimana?
Baru aja ibu tuh mau nyaranin kayak gitu.
Yaudah, nanti Kay suruh Risa untuk nginep.
Bu, kayak lapar nih.
Yaudah kamu mandi dulu.
Tapi ya bau tahu.
Apa yang membawa Datuk datang ke sini?
Aku bertapa di dalam hutan.
Aku berusaha menyendiri.
Dan menjauhkan dari segala hiruk pikuk di dalam kehidupan.
Aku mendapatkan banyak petunjuk.
Baik di dalam cobaan.
Maupun di dalam hal-hal tentang kebenaran.
Mata hatiku mengatakan.
Karena keadaan yang memaksa.
Aku harus hengkang di area yang nyaman ini.
Dan aku perlu untuk memastikan.
Tentang keselamatan anak dan cucu inyekku.
Tolong jangan Datuk ganggu keluarga saya.
Karena saya sudah mendirikan prinsip untuk keluarga saya.
Apakah prinsip yang kau anggap baik itu?
Saya bisa menjaga.
Biarkan anak saya hidup.
Seperti anak normal yang lainnya.
Saya tetap bisa menjaga keluarga saya.
Saya bisa tetap menjaga anak saya.
Tanpa harus menunjukkan.
Hanya mendatangkan masalah.
Menyembunyikan suatu kebenaran.
Tidak selamanya itu baik.
Beritahu anak gadismu itu.
Siapa dia sebenarnya?
Sebelum semuanya ini terlambat.
Bagaimana caranya untuk melindungi diri dia sendiri.
Berani-beraninya Dato menemui dia tanpa seizin saya.
Dia adalah anak saya, Dato.
Di dunia yang kita pijak ini.
Tidak selamanya indah.
Seperti apa yang kau bayangkan.
Dan seperti apa yang kau impikan.
Kita harus bisa menghadapi segala kenyataan.
Baik atau buruk.
Pengalaman saya bersama Pitaloka.
Mengajarkan saya banyak hal.
Sebaiknya Datuk kembali ke Kumayan.
Saya tetap bisa menjaga keluarga saya.
Tanpa harus menunjukkan injek saya.
Kepada Datuk Tunggal.
Dan semua datu-datu yang lainnya.
Untuk jaga jarak dengan keluarga saya.
Saya sedang membangun kehidupan yang baru bersama keluarga saya.
Generasi yang baru, Datuk.
lampanya sudah berubah
Nampaknya sudah terlalu lama budak satu ini di perantauan.
Sudah lupa sopan santun sama ayahnya.
Dari mana kau dapatkannya?
Alam gagal membuktikan kalau Sakti itu manusia harimau.
Padahal buktinya sudah sangat kuat, Ayah.